Terinspirasi dari sang ayah yang juga seorang peselancar, Rajo Saputra atau Rajo Barel sudah berkenalan dengan dunia selancar ketika usianya baru 3 tahun.
Rumahnya di Sumbawa, Nusa Tenggara Barat yang dekat dengan pantai membuat olahraga air menjadi hiburannya sehari-hari.
Kenikmatan mencari dan mengendarai ombak menjadi salah satu alasan Rajo serius berlatih sebagai peselancar.
Meski Krui dikenal dengan ombak kiri yang tinggi, bocah berusia 12 tahun ini mengaku sudah siap.
Ia rutin berlatih 1 hingga 2 jam setiap hari mempersiapkan diri untuk berkompetisi di Krui.
Karena saya mau membanggain ibu dan bapak saya dan bapak saya.
Ini pertama kali ikut kontes pro yang besar. Ini pertama kali saya.
Yang saya ingin dapatkan sekarang barrel biar bisa menang.
Dukungan dari keluarga juga menjadi motivasi Hanang Suri Jabrik, peselancar cilik asal Bali, untuk mengikuti kompetisi Krui Pro 2022 Junior ini.
Bersama ayah dan adiknya di kampung halamannya, Suri biasa mengendarai ombak setiap hari.
Rasa takut pada ombak tinggi seperti di Krui.
Kadang masih menghinggapi bocah berusia 14 tahun ini.
Namun Suri percaya dengan semakin banyak ia berlatih, maka ia akan semakin mendapatkan kemampuan dan keberanian berselancar di laut.
Karena saya mau jadi atlet perempuan pertama yang prestasi di dunia.
Aku berselancar setiap hari. Kadang-kadang saya ke gym.
Berapa jam sih kalau selancar gini latihannya?
Kadang-kadang 4 ke 6 jam di pantai.
Ya. Jadi kamu banyak menghabiskan
Kalau kita training, dia tuh filming saya, habis itu nanti di rumah dia.
Kayak ya. Abis itu dia apa, dia komentarin atau gimana?
Rajo dan Suri mengikuti kompetisi untuk melatih mental mereka sebagai peselancar profesional.
Mereka lebih senang jika kompetisi diadakan di dalam negeri karena tidak perlu menghabiskan banyak biaya untuk transportasi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Lampung.